Jakarta Coffee Week atau Jeko Week 2017 kembali hadir di tahun keduanya mulai 8 hingga 10 September 2017.
Bazar kopi paling besar di Indonesia ini digelar di Pantai Indah Kapuk, Jakarta Utara.
Bazar kopi diikuti oleh 130 penyewa stand yang menjajakan kopi dan bahan pendukung minuman kopi.
Acara ini diselenggarakan pada 8 hingga 10 September 2017 di Hype Pantai Indah Kapuk.
Selain pembuat kopi, para petani kopi juga dihadirkan.
Bazar ini merupakan ajang bertemunya petani, penyangrai kopi, pembuat kopi, dan juga para konsumen.
Jadi ngumplek atau bertemu semua dalam satu tempat.
Jakarta Coffee Week atau Jeko Week 2017 kembali hadir di tahun keduanya ini.
Bazar kopi paling besar di Indonesia ini diikuti oleh 130 penyewa stand.
Yang menjajakan kopi, kemudian bahan-bahan pendukung minuman kopi lainnya.
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan rekan saya, ada Deayu Jihan yang saat ini berada di arena Jeko Week 2017.
Apakah ada kopi-kopi yang biasa saja atau ada kopi-kopi yang cukup istimewa yang dijajakan dan ditampilkan di sana?
Oke, baik Budi.
Dan tentunya memang dalam agenda.
Jakarta Coffee Week 2017 ini sendiri memang tidak hanya ada kopi-kopi yang biasa kita temui di warung-warung kopi atau di kedai-kedai kopi.
Tapi juga ada berbagai kopi-kopi lainnya.
Terutama ya ini ada kopi-kopi tradisional dari beberapa wilayah di Indonesia.
Yang berbeda dibandingkan dengan festival-festival kopi lainnya.
di jakarta coffee week dua ribu tujuh belas ini ya ini mampu menghadirkan
Ini yakni mampu.
Menghadirkan tidak hanya dari hilir saja para pemain kopi.
Namun juga dari pihak hulu, yakni para petani yang hadir dari 11 provinsi yang tersebar di wilayah di Indonesia.
Seperti ada dari Nusa Tenggara Timur, kemudian ada dari Jawa Timur, Jawa Tengah, Bali, Lampung, Jambi, dan beberapa wilayah lainnya.
Yang tentunya para petani ini juga membawa biji-biji kopi pilihan terbaik mereka untuk dipamerkan kepada para pengunjung.
Yang hadir.
Pada pagelaran kali ini.
Dan Budi, kemudian tadi kami juga sempat berbincang dengan ketua panitia, memang menyebut salah satu tujuan dari acara Jakarta Coffee Week 2017 ini sendiri.
Yakni hendak mempertemukan secara langsung, yakni tadi dari hulu hingga hilir para pemain kopi.
Jika memang selama ini kita tahu para penikmat kopi atau bisnis industri kopi ini sendiri sedang hype di Indonesia.
Selama 2 hingga tahun terakhir.
Terakhir 2 hingga 3 tahun terakhir ini banyak sekali pertumbuhan kedai-kedai kopi di berbagai wilayah, khususnya di kota-kota besar.
Maka Jakarta Coffee Week 2017 inilah ajang yang tepat untuk mempertemukan para pemain kopi ini sendiri.
Jadi kita tidak hanya minum kopi untuk gaya-gayaan saja, tetapi juga kita bisa mengetahui secara filosofis dari penanamannya, kemudian perawatannya seperti apa hingga akhirnya bisa dipanen.
dan bisa terakhir menjadi pembunuh
Terakhir menjadi sebuah seduhan kopi yang bisa dinikmati oleh semua orang begitu.
Dan berbicara tentang event ini sendiri, memang jika dibandingkan dengan tahun 2016 lalu, karena memang Jakarta Coffee Week ini sendiri sudah diselenggarakan hingga kali kedua.
Kali ini merupakan kali kedua.
Jumlah para pengunjungnya sendiri mengalami peningkatan yang cukup pesat.
Jika tahun lalu bisa mencapai angka 12.000 selama 2 hari sendiri, hingga saat ini.
Hingga saat ini memang sudah di hari pertama saja dari tadi pukul 10 pagi hingga sekitar pukul 2 siang sudah mencapai angka 2.
Dan kemungkinan diprediksi selama hari Sabtu dan Minggu esok akan mengalami peningkatan yang paling banyak karena merupakan akhir pekan.
Dan nantinya mungkin acara sendiri akan dikemas dengan kegiatan-kegiatan lain yang seru.
Seperti tadi saya sudah menyaksikan juga ada kompetisi barista yang diikuti oleh beberapa barista.
Dari berbagai wilayah di Indonesia.
Dan bagi Anda yang belum bisa hadir, masih ada kesempatan di hari Sabtu dan Minggu.
Dan biaya masuknya pun cukup murah, sekitar 15.000.
Baik, terima kasih Jihan.
Menarik sekali laporan Anda dan saya juga tertarik untuk bisa datang ke sana karena memang banyak dari anak-anak muda sekarang ya.
Termasuk saya nih anak muda yang suka dengan apa namanya jenis-jenis kopi yang semakin bervariasi sekarang.
Terima kasih sekali lagi Ayu Jian yang melaporkan dari JCO Week 2017.